Dari lima benua di dunia.
Negara terbaik.
Terbagi dalam 8 grup besar.
Disiarkan langsung dari 12 stadion spektakuler.
Mereka siap berlaga beradu strategi.
Di 64 pertandingan paling seru.
Dengan bangga, Transmedia mempersembahkan untuk Indonesia.